Dan selanjutnya sudah ada Bambang Jati, jurnalis Transmedia di Purworejo, Jawa Tengah. Selamat malam.
Studio dan juga pemirsa CNN Indonesia di rumah.
Baik, Bambang, mungkin Anda bisa ceritakan kepada kami bagaimana terasanya gempa yang Anda rasakan beberapa saat lalu, 19.57 tepatnya.
Baik, meskipun epicentrum gempa berada di Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta, namun gempa terasa sampai di pusat kota Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah yang jaraknya berada di angka sekitar 60 km.
Kepanikan masyarakat sempat terjadi ketika dengan durasi sekitar 3 menit di pusat-pusat keramaian banyak warga yang panik dan juga berlarian keluar rumah dan meninggalkan bangunan untuk segera menyelamatkan diri.
Baik, bagaimana kondisi saat ini di sana ketika memang sudah melewati waktu lebih dari 30 menit dan gempa tidak terasa adanya gempa susulan begitu?
Apakah warga juga masih berada di luar rumah atau justru memang mereka sudah kembali beraktivitas seperti biasa?
Bagian warga yang masih merasakan panik tetap berada di luar rumah, namun ada sebagian warga lagi yang memilih kembali ke rumah untuk memeriksa apakah ada kerusakan.
Dampak dari gempa yang terjadi pukul 19 tadi, Bram. Gitu.
Baik, Bambang, ini kalau misalnya kita bicara mengenai dampak begitu, apa dampak yang dirasakan di lokasi Anda tinggal di sana?
Sampai dengan saat ini, berdasarkan informasi dari sejumlah relawan dan pihak instansi terkait, belum ada laporan kerusakan terkait dampak gempa yang terjadi.
Namun saya akan terus mencari informasi terbaru terkait dampak kerusakan apabila memang terjadi kerusakan.
Kabupaten Purworejo. Seperti itu, Bram.
Bambang, bagaimana dengan lokasi tempat Anda tinggal? Apa saja yang bisa Anda lihat begitu? Apakah memang ada kerusakan di sana dari tempat Anda tinggal dan juga sekitarnya atau justru memang tidak ada?
Sejauh ini belum ada kerusakan yang terlihat karena dikarenakan malam hari juga minim pencahayaan.
Namun sampai dengan saat ini belum ada laporan kerusakan.
Baik di tempat tinggal saya maupun di sekitarannya.
Oke, informasi dari pemerintah daerah juga masih belum ada sampai sekarang, informasi resmi begitu?
Baik itu dikirimkan lewat WhatsApp ataupun video atau seperti apa?
Terkait informasi kerusakan, sampai saat ini kami belum menerima informasi kerusakan.
Hanya informasi dan sekedar imbauan kepada masyarakat untuk tetap berhati-hati apabila memang terjadi gempa susulan.
Dan satu lagi yang perlu dikhawatirkan ketika memang terjadi bencana seperti ini adalah informasi hoax yang takutnya tersebar begitu ya.
Jangan sampai bisa menimpa dan juga menimbulkan kepanikan dari warga di sana.
Terima kasih jurnalis Transmedia Bambang Jati di Purworejo, Jawa Tengah. Selamat malam.